Dan kita akan sapa jurnalis Kompas TV Novelia Hasana.
Selamat siang Novelia, apakah bus PO Rosalia ini sudah dipindahkan?
Ya, selamat siang Glenis dan juga saudara.
Hingga saat ini busnya masih berada di TKP dan juga kendaraan terpantau masih padat.
Karena belum dievakuasi kendaraan Putri Rosaliana yang klinis dan juga saudara.
Yang kami dapatkan memang dari 34 total penumpang dari bis Rosalia Indah.
Ada sekitar 7 orang meninggal dunia, 15 orang luka ringan, dan juga ada 12 orang selamat.
Saat ini memang keterangan sementara kami dapatkan korban ada berada di rumah sakit Doleri Klinis.
Ya, Novelia, ini Anda nampaknya diminta untuk mundur.
Bisa Anda gambarkan kepada kami situasinya? Ya.
Ya, saudara, saat ini memang karena sedang masih masa evakuasi.
Jadi pihak kepolisian masih mencoba mensterilkan jalan dari saudara.
Baik, apakah Anda masih melihat bus di area atau di pinggir tol di jalan tol Batang menuju Semarang ini, Novelia?
Ya, jadi saudara-saudara, memang dari Bus Rosalia Indah.
Sendiri masih berada di lokasi, masih berada di Paret tempat kejadian perkara dan.
Untuk para korban memang sudah beberapa yang sudah dievakuasi ke rumah sakit WRI.
Jadi korban total ada sekitar 34, ada 7 orang meninggal dunia, 15 dinyatakan luka ringan dan 12 selamat.
Jadi 37 orang meninggal dunia itu salah satu.
Satu orangnya merupakan kondektur dari Rosalia Indah.
Baik, ada 7 orang meninggal dunia, 15 orang mengalami luka.
Hingga siang hari ini apakah seluruh korban sudah dievakuasi, Novelia?
Menurut keterangan yang kami dapatkan dari kepolisian yang sedang berada di lokasi,
Memang korban sudah dievakuasi ke rumah sakit terdekat.
Dan tempat kejadian sendiri bus masih berada di tempat TKP, yaitu di Paret di kilometer.
370 tol Semarang Batang jalur.
Keterangan yang kami dapatkan, bus sedang menuju ke arah Surabaya.
Oke, baik. Novelia, dapatkah Anda gambarkan kepada kami bagaimana kronologi kecelakaan ini?
Ya, Glenis dan juga saudara, memang keterangan yang dapat didapatkan dari pihak dari Rosalia Indahnya.
Armada merupakan rute dari Pondok Ungu menuju ke Surabaya.
Sekitar pukul 6.20 di Tol Batang kilometer 370.
Informasi sementara yang kami dapatkan selain dari pihak Saria Jaya yaitu Kondektur.
Meninggal dunia dan juga ada 6 orang penumpang.
Untuk saat ini, keterangan yang kami dapatkan, kronologi memang informasi sementara bus.
Sedang melaju mengarah ke Semarang atau mengarah ke timur.
370 jalur A di Tol Semarang Batang jatuh.
Di parit sepanjang 200 meter.
Atau terperosok gitu ya saudara.
Dan kejadian sekitar pukul 6.20 tadi pagi.
Iya, imbas dari kecelakaan ini apakah terjadi kemacetan?
Memang.
Novelia, ada 7 orang meninggal akibat kecelakaan ini.
Apakah ini juga untuk korban luka dibawa di rumah sakit yang sama?
Menurut keterangan yang kami dapatkan dari kepolisian yang sedang berada di lokasi tadi.
Memang untuk saat ini sementara para korban akan dibawa ke rumah sakit Sulianti.
Namun, apakah setelah korban dibawa ke
Satu rumah sakit atau di rumah sakit yang berbeda masih belum dapat dipastikan dari saudara.
Saat ini terpantau mulai berhenti para kendaraan dari.
365 yang ke arah Semarang atau jalur A tol Semarang Batang.
Ya, Anda menuju ke Rumah Sakit Islam Weleri Kendal, Novelia.
Seberapa jauh jarak dari tempat kecelakaan?
kalau jasid kami terhubung luar dari tol eksito terdekat tiga puluh

Tol exit tol terdekat terlebih dahulu untuk menuju ke rumah sakit sendiri. Sekitar mungkin setengah jam perjalanan dari tempat kejadian perkara. Namun
Memang Rumah Sakit Polri merupakan rumah sakit terdekat dari tempat kejadian perkara.
Sehingga dievakuasi ke rumah sakit baru untuk saat ini.
Apakah juga saya ingin konfirmasi terkait dengan kronologi kecelakaan?
Saat terjadi kecelakaan, apakah jalan ini cukup ramai?
Atau lengang sehingga mengakibatkan juga bus PO Rosalinda ini terperosok ke parit?
Dan saudara, memang karena ini hari kedua hari raya Lebaran.
Atau bisa dikatakan masih ada beberapa pemudik yang akan baru melaksanakan.
Memang walaupun hari kedua tapi kendaraan juga ramai lancar, saudara.
Penyebab mengapa bus bisa terperosok.
Jadi memang perlu konfirmasi lebih lanjut terkait dengan kecelakaan.
Yang terjadi sekitar pukul 6.30 pagi.
Di mana kecelakaan terjadi di jalan tol Batang menuju Semarang.
Di mana PO Rosalinda ini tujuannya adalah menuju ke kota Surabaya.
Tujuh orang meninggal dunia dalam kecelakaan bus PO Rosalia Indah.
Dan 15 orang luka ringan dan 12 orang selamat.
Untuk korban yang selamat ini, Novelia,
Apakah juga ke mana mereka dievakuasi?
Untuk melanjutkan perjalanan menuju tujuan mereka masing-masing.

Gatot Broto memang masih perlu konfirmasi lebih lanjut.
Keterangan sementara yang kami dapatkan ada 7 orang.
Kondektur ini masih terjepit di dalam bus begitu ya.
Apakah ini sudah berhasil dievakuasi hingga siang ini? Nampak.
Kompas TV Novelia Hasanah terputus saat ini. Novelia.
Tepatnya adalah Rumah Sakit Islam Weleri di Kendal untuk juga mengecek.
Bagaimana kondisi dari 7 orang penumpang yang menjadi korban meninggal di